Sejak diburu di hutan pada 2012, Santoso belum juga tertangkap.
Bahkan dalam operasi Tinombala yang melibatkan pasukan elit TNI dan kepolisian RI, Santoso juga belum tersentuh.
Ada faktor tertentu yang menjadi kendala, salah satunya medan yang berat.
Sebelum diburu di Lembah Napu, kelompok Santoso bergerilya di kawasan Tamajeka, Gunung Biru di pesisir Poso.
Meski wilayah hutan itu terbuka, keberadaan mereka sulit dideteksi. Saya berada di belantara Lembah Napu, tepatnya di pedalaman Kabupaten Poso. Di hutan seperti inilah, Santoso dan 30 pengikutnya bersembunyi dari kejaran petugas keamanan yang terlibat dalam operasi Tinombala 2016. Medan yang berat dan cuaca yang tidak menentu di kawasan ini menjadi tantangan bagi petugas dalam melakukan
Namun satu hal yang pasti, kemampuan Santoso dalam melakukan navigasi menjadikan operasi perburuan terhadap dirinya menjadi berlarut-larut dan berlangsung selama bertahun-tahun.
Operasi perburuan Santoso sudah digelar sejak 2013 lalu, mulai Camar Maleo sampai Tinombala, dan semuanya berakhir nihil.
Pasukan elit dari Kopassus, Denjaka, Kostrad, Raider sampai Marinir kemudian diterjunkan untuk membantu Densus 88 dan Brimob.
Kawasan lembah ini sangat luas, dengan vegetasi yang rapat dan suhu udara yang bisa mencapai di bawah 10 derajat Celcius.
Kemampuan navigasi dan strategi gerilya ala Anoa menjadi cara efektif lepas dari kepungan aparat.
Dia mampu mengikuti jalur-jalur yang justru jalur-jalur anoa yang kemudian yang mereka lewati menghilangkan jejaknya.
Sampai kemudian mungkin aparat hanya mengatakan bahwa ini jalur Anoa, padahal itu jalur yang mereka lewati.
Santoso sebenarnya sudah sering masuk hutan, termasuk mempelajari perilaku anoa yang muncul tiba-tiba dan hilang begitu saja ketika terlihat.
Meskipun membawa istri dan bayinya, pergerakan Santoso tak pernah terdeteksi.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT mengakui jumlah personel jauh lebih dari cukup untuk menangkap Santoso.
Namun faktor alam dan medan menjadi kendala.
Medan. Dari dulu kelompok-kelompok ini bermainnya di kota.
Tahun 2007, 2006 mereka bermainnya di kota.
Nah, sekarang mereka sudah bermain di hutan.
Operasi Tinombala 2016 menjadi pertaruhan karena merupakan operasi penumpasan teroris terbesar.
Kelompok ini diduga tersisa 29 orang.
Meliputi 26 pria dan 3 di antaranya perempuan.
Miftah Farid, Poso.